Beberapa kejutan dan fenomena menarik terjadi di Pilkada serentak kali ini.
Mulai dari kemenangan kota kosong atas calon tunggal.
Hingga gugurnya calon dari dinasti politik.
Apakah ini menunjukkan kualitas pemilih semakin membaik?
Pemilihan Wali Kota Makassar menyumbang kejutan paling besar.
Saat kotak kosong berhasil unggul atas calon tunggal.
Munafri Arifuddin Andi Rahmatika Dewi.
Dan perolehan suara calon tunggal Api Cicu.
Dengan hasil ini, maka Pilkada Kota Makassar akan diulang pada tahun 2024.
Fenomena lain yang terjadi di pilkada serentak kali ini.
Adalah rontoknya sejumlah kandidat dinasti politik.
Berdasarkan hasil hitung cepat dan rekapitulasi suara dari KPU.
Setidaknya ada 6 calon gubernur.
Yang berasal dari politik dinasti.
Yang gagal memenangi pertarungan di empat provinsi.
Yaitu Sumatera Selatan, Sulawesi Selatan,
Maluku Utara, dan Kalimantan Barat.
Mereka antara lain pasangan Dodi Reza Alex Nurdin.
Dan Giri Ramanda Kimas di Sumatera Selatan.
Caroline Margaret Natasa di Kalimantan Barat.
Iksan Yasin Limpo di Sulawesi Selatan.
Asrun di Sulawesi Tenggara.
Serta kakak adik Abdul Ghani Kasuba dan Muhammad Kasuba di Maluku Utara.
Dari sejumlah kandidat.
Yang beruntung adalah Siti Rohmi Jalila.
Yang maju sebagai calon wakil gubernur Nusa Tenggara Barat.
Kakak dari Gubernur NTB petahana.
Tuan Guru Bajang Zainul Majdi ini.
Berpasangan dengan Zulkifli Mansyah.
Dari Pilkada Maluku Utara.
Status sebagai tersangka KPK yang melekat pada Ahmad Hidayat Mus.
Tidak membuatnya kehilangan taji di kontes pilkada.
Dalam rapat pleno rekapitulasi suara.
Ahmad Hidayat dinyatakan keluar sebagai pemenang.
Bernuansa sara yang ditengarai.
Masih dipakai menjadi alat pengumpul suara di pilkada serentak kali ini.
Fenomena apakah yang sedang terjadi?
Sejauh mana kualitas pemilih di pilkada kali ini?
Kita akan menjawabnya dalam dialog berikut ini.
Nah, kita ngomongin pemilih sekarang.
Kejutan-kejutan mewarnai hasil pilkada serentak kali ini.
Bagaimana menjelaskan berbagai kejutan dan anomali politik.
Yang terjadi di pilkada serentak kali ini.
Untuk membahasnya malam hari ini kami sudah bersama.
Dengan Bang Andi Alifian Mallarangeng.
Pakar politik otonomi daerah.
Dan juga salah seorang perumus dulu.
Perumus otonomi daerah dan desentralisasi di Indonesia.
Terima kasih Bang Andi sudah datang.
Kemudian ada Bang Hanta Yuda.
Direktur Eksekutif Poltracking Indonesia.
Yang banyak melakukan penghitungan cepat.
Yang pasti tahu nih bagaimana tipologi.
Dan apa alasan orang orang itu memilih?
Melakukan anomali anomali membuat kita terkejut.
terima kasih bang hanta sudah datang
Saya mau ke Bang Andi dulu nih.
Melihat secara makro dulu.
Kalau kita evaluasi pilkada dari segi pemilihnya.
Kan tadi kejutan-kejutan menarik.
Dinasti politik berguguran.
Paling tidak di level gubernur.
Tersangka KPK bisa menang gitu.
Secara makro apa yang bisa Anda jelaskan?
Pertama kita lihat.
Pemilih semakin cerdas.
Paling tidak semakin berani.
Untuk melakukan resistensi.
Apakah itu tekanan-tekanan dari incumbent.
Apakah tekanan dari ya sebutan quote unquote.
Ataupun juga berbagai macam.
Secara psikologis ya.
Dia bisa.
Membuat keputusannya sendiri.
Kotak kosong menang.
Misalnya apa namanya, incumbent kalah.
Ada beberapa banyak incumbent kalah.
Tetapi juga kita bisa melihat juga.
Ada tren yang mix.
Misalnya masih ada yang tersangka bisa menang.
Malah yang sudah ditahan malah bisa menang.
Jadi ini juga kita harus mulai mengevaluasi.
Tentang bagaimana sistem pilkada yang harus kita lakukan.
Pelajaran terhadap calon tunggal ini semakin banyak.
Mestinya kita mulai berpikir bahwa ada cap.
Cap batas maksimal dukungan terhadap seorang calon.
Maka pasti akan ada dua paling tidak.
Dengan demikian kita mengurangi kemungkinan.
Untuk terjadinya calon tunggal ke depan.
Karena kalau calon tunggal kemudian menang.
Dampaknya pada sistem pemerintahan di daerah.
Misalnya di Kota Makassar ini.
Makassar akan mengikuti pilkada berikutnya lagi.
Yang serentak tahun 2020. 2020, 2 tahun.
Artinya nanti akan ada PLT di situ.
Pemerintah menjadi tidak stabil karena uncertainty-nya terlalu tinggi.
Ini kita harus mengurangi misalnya untuk pilkada.
Mengenai yang satu lagi mengenai.
Orang yang sudah ditahan KPK atau dijadikan tersangka pada KPK.
Waktu saya jadi bermasalah secara hukum.
Pada waktu itu belum jadi tersangka.
Saya baru dicekal.
Saya langsung memutuskan untuk mengundurkan diri.
Tapi untuk pilkada kali ini tidak ada kesempatan untuk mengundurkan diri.
Karena dilarang mengundurkan diri.
Mestinya pada saat kita membuka peluang dalam aturan.
Orang yang jadi tersangka.
Boleh dong mengundurkan diri.
Dan bisa diganti juga.
Boleh diganti.
Kalau dia tidak punya kesempatan mengundurkan diri.
Apa yang terjadi?
Dia fight sampai mati.
dan itu terbukti di dua pilkada itu ya
Terbukti dia bisa menang. Oke.
Mengenai kota kosong deh.
Kita bicara parsial ya.
Satu persatu gitu.
Apa yang bisa Anda jelaskan terkait dengan
Ya, selain tadi ada catatan menarik dari Bang Andi.
Soal seharusnya yang harus dihindari kita tarik sedikit.
Itu tidak mestinya dihindari.
Terjadinya calon tunggal itu.
Karena dua hal tadi.
Satu, mestinya setiap dukungan partai.
Koalisinya dibatasi, saya setuju.
Bisa berpotensi kalau tidak hati-hati.
Setiap partai itu juga wajib mengusung.
Dia tidak mendukung.
Akhirnya bisa kotak kosong juga.
Nah, tapi dari 16.
Kalau kita refleksi dari 16 daerah.
Itu memang satu yang kalah.
Satu-satunya di Makassar.
Kepada Bang Andi ini. Iya.
Itu baru Makassar.
Apa yang bisa Anda jelaskan?
Mungkin kalau saya satu.
Ini bentuk perlawanan warga.
Masyarakat memilih terhadap keputusan elit.
Itu jelas satu.
Jadi ini koreksi juga kepada elit-elit partai.
Harus memperhatikan arus suara publik juga.
Jangan sampai ada keterputusan.
Antara arena rekrutmen politik dengan kaderisasi.
Dengan apa yang diinginkan publik.
Ini kan bentuk perlawanan satu itu.
Yang kedua ini juga ada faktor.
Karena incumbent masih kuat.
Kan lihat mesin politiknya masih berjalan dan seterusnya.
Saya tidak sampai mengatakan kekuasaan.
Pengaruh kekuasaan itu juga mempengaruhi.
Tetapi itu juga memberi dampak.
Maksudnya incumbent ikut berkampanye untuk.
Memilih kota kosong gitu.
Jadi kan memang sejarah di Makassar itu.
Mengapa terjadi calon tunggal kan?
Karena tadinya ada dua sebenarnya.
Yaitu yang api cicu.
Yang menjadi kandidat satu-satunya itu.
Saudara Dhani Pomanto.
Yang kemudian belakangan didiskualifikasi di tengah jalan.
Dia cukup kuat secara Dan dia secara masih cukup.
Sehingga memang beda dengan misalnya.
Pilkada calon tunggal di Tangerang.
Ataupun di tempat lain.
Yang sejak awal tidak ada.
Tidak ada.
Tidak ada lawan kuatnya. Kompetitor.
Kompetitornya tidak ada.
Jadi sejak
maka menangnya tujuh puluh puluh empat
Apakah ini bisa diartikan?
Mas Hanta juga dan juga Bang Andi.
Ini bentuk masyarakat.
Benar tadi katanya.
Melawan bentuk ketidaksukaan.
Atau menganggap bahwa.
Keputusan diskualifikasi itu.
Keputusan yang tidak masuk akal sehat dia.
Sehingga dia melakukan perlawanan politik seperti itu. Bisa.
Bisa dibaca seperti itu.
Karena tadi kata kuncinya ada kompetitor.
Beda dengan 15 daerah yang lainnya.
Memang tidak ada calon kuatnya.
Yang ini yang didiskualifikasi itu.
Terbukti memang calon kuat.
Kalau kompetitif kan berarti dia punya pendukung juga.
Mesinnya bisa digerakkan.
Jadi dua hal, dua level.
Satu perlawanan terhadap keputusan tadi.
Atau bisa tadi dikaitkan dengan diskualifikasi.
Lagi pula rakyat kan pada dasarnya ingin ada pilihan.
Kalau tidak ada pilihan.
Pertama, Anda akan lihat voter turnout akan rendah.
Orang yang tidak punya pilihan malas pergi milih.
Terbukti hanya 57% kan tingkat partisipasinya.
Makanya rakyat ingin refleksi.
Upaya-upaya untuk membatasi pilihan itu.
Tentu saja membuat rakyat menjadi.
Ya, melawan terhadap upaya-upaya elit untuk membatasi.
Dari segi partai politik ada evaluasi tertentu nggak kan?
Kalau kita lihat Api Cicu sendiri kan.
Hampir semua partai.
Mungkin Demokrat saja kabarnya yang.
Kecuali partai yang
Kecuali Partai Demokrat yang tidak mengikuti tren satu.
Ini kan ada asimetris.
Idealnya harusnya ke partai ini kan juga suara rakyat.
Ternyata suara rakyat itu melawan suara partai.
Jadi ada 9, saya nggak tahu jumlah partainya.
Itu mendukung A, pemilih.
Ini konstituen partai juga kan?
Konstituen partai memilih yang lain.
Nah, harusnya ini mungkin evaluasi dalam proses kandidasi oleh partai.
Dengarkan suara konstituennya.
Dengarkan juga suara publik.
Suara pemilihnya, suara warga.
Betul-betul dengarkan ya. Iya.
Tidak ada transaksional di belakang.
Juga perhatikan juga masukan masukan publik.
Mestinya itu jangan.
Sebenarnya kalau dipikir-pikir.
Menjadi calon tunggal sebenarnya lebih sulit.
Sebaliknya kalau ada dua atau tiga pilihan.
Kecuali Jakarta kan?
Maka misalnya sebenarnya kalau di Jawa Barat.
Tapi toh dia bisa jadi gubernur.
Jadi kalau Ridwan Kamil melawan kotak kosong kalah juga.
Secara singkat apa yang terjadi di Makassar menurut Anda?
Ini bentuk perbaikan kualitas pemilih atau justru ada degradasi terhadap kualitas?
Menurut saya tadi.
Jawabannya disimpan dulu, kita akan bahas usai jeda berikut ini.
Tetaplah bersama kami.
Sebelum kita beralih ke anomali-anomali lain.
Saya mau tanya singkat saja dengan fakta politik di Makassar.
Itu menurut Anda ini menjadi kabar baik nggak buat kualitas pemilih?
Terutama dalam kualitas demokrasi.
Kabar baik untuk mengoreksi sistem, prosedur, cara kita berdemokrasi.
Itu kabar baiknya.
Sehingga kita sadar ada hal yang harus dibenahi.
Tapi bisa juga perspektif lain.
Kabar buruknya sebenarnya ternyata.
Sebenarnya saya mau mengatakan.
Dikalahkan oleh kota kosong itu lebih memalukan.
Ketimbang dikalahkan kompetitor.
Nah, itu catatannya.
Kabar buruknya bahwa ternyata publik dipaksa, pemilih dipaksa.
Dengan memilih yang terbatas.
Padahal logika demokrasi itu kompetisi.
Kalau kompetisi semakin banyak ibarat menu prasmanan.
Pilihannya itu semakin bagus bagi pemilih.
Kalau dipaksanya satu, kalau orang nggak mau.
Dia memilih yang nggak mau makan ya.
Kasus serupa nggak pernah terjadi ya bang ya?
Maksudnya orang yang kemudian didiskualifikasi.
Jadi kotak kosong yang karena terdiskualifikasi.
Bukan karena memang tidak ada calonnya yang bisa menantang gitu.
Itu belum ada terjadi di Indonesia.
Seperti kasus Makassar yang otomatis atau terpaksa terdiskualifikasi gitu di tengah jalan.
Ya, itu mungkin hal yang berbeda.
Apakah ini bagian dari strategi politik?
Kalau kemudian di perjalanan kompetitornya didiskualifikasi.
Tentu itu perlu kita dalami.
Tetapi ini memang berbeda.
Seperti tadi Bang Andi beri catatan.
Ini bukan melawan kotak kosong sejak awal.
Itu poinnya di Makassar.
Sebenarnya ada kompetitornya, sama kuatnya.
Kotak kosong kecelakaan berarti ya?
Iya, dia lewat jalur independen.
Dan ternyata pendukungnya, mesin politiknya masih jalan.
Pendukung masih jalan.
Mungkin juga banyak yang mengkampanyekan memilih kota kosong.
Jadi ada variable itu.
Beda kalau kemudian sejak awal dia kotak kosong.
Nggak ada lawannya dan rata-rata menang sebenarnya.
Yang lainnya justru menang.
Meskipun kabar buruk bagi kita.
Bagi berdemokrasi kalau semakin sedikit calon.
Sama di pilpres juga.
Mestinya ambang batas pencapresan itu tidak ada.
Semakin banyak calon semakin bagus bagi kita.
Itu harus buat demokrasi kita.
Tapi kalau mengenai dinasti politik, Bang Anto.
Kalau kita lihat ini kan dari banyak sekali.
Hampir semua, cuma satu yang menang di level gubernur ya.
Ini apa yang bisa Anda jelaskan?
Itulah cantiknya demokrasi.
Demokrasi kekuatannya adalah dia mampu melakukan koreksi.
Terhadap kesalahan-kesalahan yang dilakukan baik oleh elit.
Maupun oleh sistem politik itu sendiri.
Sehingga rakyat bereaksi terhadap.
Pilihan-pilihan dari elit maupun dari sistem politik.
Dan kemenangan kotak kosong itu memperlihatkan orang tidak bisa ditekan.
Apakah itu dari dinasti, apa pun dari elit politik.
Ataupun partai yang diborong dan sebagainya.
Tetapi di lain pihak kita juga harus melihat bahwa ternyata dengan macam begini.
Sistem politik misalnya akan terjadi PLT berkepanjangan.
Ya, itu buruknya di situ.
Pemerintahan tidak bisa berjalan dengan efektif dalam konteks itu.
Tetapi ini juga sekali lagi warning bagi kita untuk mencoba melakukan perbaikan-perbaikan.
Dalam undang-undang pemilu maupun undang-undang kepartaian.
Jadi banyak yang harus dievaluasi terkait dengan peraturan perundang-undangan.
Tapi kalau bicara dinasti politik yang berguguran itu Bang Hanta.
Apa yang bisa Anda jelaskan?
Kan itu kan harusnya kan dinasti politik mewariskan kekuasaan.
Dan juga berkah elektoral dan berkah politik yang besar.
Kalau di pilkada kabupaten kota masih banyak yang menang.
Gunakan suaminya, anaknya.
Tapi kalau gubernur memang di Sulawesi Selatan adiknya gubernur.
Di Kalimantan Barat putri atau anaknya gubernur dan lain sebagainya. Memang beberapa.
Tapi memang ini kabar baiknya ternyata pemilih kita meskipun perlu dibedah.
Relatif lebih rasional.
Jadi memilih memang harus, kalau pemilih rasional itu gampangnya begini.
Dia melihat rekam jejak, dia melihat prestasinya, melihat pengalamannya.
Kebetulan dia anak gubernur, kebetulan dia istri gubernur, nggak masalah.
Tapi kalau dia kompeten, kalau dia memang betul-betul nggak masalah.
Memang beda, demokrasi itu basisnya kan merit system.
Meritokrasi, lihat kompetensinya.
Kalau dinasti tokrasi itu ya memang lihat terah pengaruh keluarga.
Baru lahir pun bisa jadi pangeran, kemudian jadi raja.
Memang beda jalurnya.
Nah, ada sistem yang split, katakanlah ini sistemnya berdemokrasi.
Tetapi kita menggunakan pengaruh dinasti segala macam itu kan nggak masuk mestinya.
Jadi semakin kalah sebenarnya kabar baik.
Kalau kandidat yang hanya mengandalkan.
Pengaruh dinasti tadi.
Jadi harus ada kualitas pada tokohnya.
Walaupun dia datang dari keluarga tertentu.
Yang juga sudah terkenal di dalam konteks perpolitikan nasional.
Ataupun di daerah tersebut.
Tetapi selama dia punya kualitas yang baik dan memang disukai oleh rakyat.
Bisa saja terjadi.
Pada tingkat kabupaten kota kita lihat begitu, pada tingkat gubernur.
Artinya bahwa kalau ingin mencalonkan calon calon yang berhubungan darah dengan tokoh tokoh politik tertentu.
Pastikan bahwa kualitasnya yang bagus.
Nah, itu dia, itu yang menjadi pelajaran.
Mahalnya memastikan kualitas Agus Harimurti.
Kalau itu jelas bagus. Itu di topik lain.
Itu di topik lain.
Tadi kan catatan-catatan baik tuh.
Bagaimana kalau kita lihat fenomena-fenomena bagaimana pemilih Indonesia bisa lebih kritis.
Lebih positif melihat calon calonnya tidak hanya disuruh.
Atau mungkin tidak mengandalkan hal-hal yang.
Sifatnya terah gitu ya.
Kalau mengenai unsur unsur negatifnya.
Sesuatu yang kita khawatirkan sejak lama.
Pasca Pilkada DKI 2017.
Kita semakin khawatir politik identitas yang menggunakan SARA sebagai tools pemenangan itu bakal dipakai lagi.
Anda lihat hal yang sama terjadi nggak?
Ya, sebelum ke sana menurut saya ada pergeseran ya.
Pemilih kita itu semakin kemari semakin otonom sebenarnya.
Dia untuk menentukan pilihannya soal politik dinasti.
Ternyata nggak bisa sepenuhnya kita arahkan.
Tetapi memang ada tren politik identitas.
Politik identitas itu kan pemilih sosiologis ya, Bang Andi.
Sosiologis dia memilih preferensinya karena agama.
Karena suku, karena daerah.
Itu secara demokrasi sah sah saja memang.
Oh, saya milih kalaupun rasional karena dia berprestasi.
Waktu jadi menteri berprestasi.
Waktu jadi kepala daerah sebelumnya berprestasi.
Jelas rekam jejaknya, dia punya kompetensi.
Itu pemilih rasional.
Atau dia memilih AHY itu karena dia berprestasi.
Itu pemilih rasional.
Tapi ada pemilih psikologis.
Milih O karena muda, karena ganteng.
Ada pemilih sosiologis maksud saya.
Pemilih sosiologis itu kalau ke Indonesia di survei Poltracking itu.
Jadi isu agama penting bagi dia.
Jadi kita ranking.
Kalau ditanya apakah faktor pengalaman, faktor visi misi, program, faktor rendah.
Angkanya semakin kuat nggak Bang Hanta dari waktu ke waktu?
Belakangan memang dari pengalaman DKI agak kuat.
Semakin bagus peradaban demokrasi kita menurut saya.
Melihat kompetensi, melihat pengalamannya.
Persoalan dia anak siapa, dia identitasnya apa, dari daerah mana.
Meskipun dalam demokrasi sah saja dia menggunakan preferensi.
Saya kasih kesempatan Bang Andi untuk jawab, tapi.
Kita harus jeda dulu.
Kita akan lanjutkan usai jeda berikutnya.
Tetaplah bersama kami.
Mengenai politik identitas, Bang Andi gimana perspektifnya?
Jadi kita lihat memang semua pihak nampaknya ada kecenderungan untuk menggunakan.
Beberapa isu-isu politik identitas.
Kita lihat zaman dulu sebenarnya politiknya lebih politik ketokohan.
Misalnya Pejah Gesang Melu Iki.
Nah, itu lebih pada orangnya ya.
Pokoknya hidup mati ikut ini.
Lalu kemudian lama-lama berubah menjadi sedulure dewe.
Maksudnya dia etnis grupnya sama. Itulah sebab.
Sebaliknya ada juga yang kemudian menggunakan idiom idiom agama untuk menarik dukungan.
Itulah sebabnya kita lihat pada sisi tertentu, misalnya di Sumatera Utara.
Kita lihat dua jenis politik identitas beradu.
Yang mana yang menjadi pilihan publik.
Oh, jadi bukan salah satu saja yang memakai politik identitas ya?
Pada saat yang sama misalnya PDP mencalonkan Pak Jarod.
Orang yang tidak pernah tinggal di Sumatera Utara, tetapi dia beretnis Jawa.
Sementara kita tahu Puja Kusuma, putra Jawa kelahiran Sumatera.
Itu merupakan etnis terbesar di Sumatera Utara.
Bukan orang Batak, bukan orang Melayu.
Nah, di lain pihak ada gerakan 212 yang juga nampaknya berpengaruh di situ.
Bersama-sama kita lihat isu yang mana.
Yang tampaknya yang terjadi adalah Pak Jarod gagal mengambil pemilih Jawa.
Sebaliknya mungkin juga pada waktu itu juga ada kecenderungan karena berhubungan ada wakil gubernurnya Bung Sihar.
Yang berusaha mengambil orang-orang Tapanuli.
Sehingga kemudian menjadi terbelah antara yang.
Yang Islam atau yang
Bukan cuma North Sumel tapi pemilih Jawa.
Atau pemilih muslim.
Dan itu kental sekali tuh.
Karena kental menang Pak Edi.
Nah, sebaliknya di Sulawesi Selatan lain.
Di Sulawesi Selatan, Ihsan dan kemudian Nurdin Halid.
Dua-dua mengambil putranya Kahar Muzakkar.
Dua-dua menjadi wakil gubernur.
Dua kandidat tersebut.
Apa yang terjadi?
Orang Toraja, orang yang non Muslim di Sulawesi Selatan.
Tidak akan memilih dua pihak, dua itu.
Nurdin Abdullah yang menang.
Karena etnis Toraja dan mereka-mereka yang non muslim di Sulawesi Selatan.
Tidak akan memilih dua calon ini.
Sehingga suara Bugis dan suara Makassar terpecah di antara Ihsan dan Nurdin Halid.
Sehingga yang menang Nurdin Abdullah.
Di situ hati-hati menggunakan politik identitas.
Dia bisa backfire.
Walaupun sekali lagi ada kecenderungan dia meningkat.
Misalnya pada Jawa Barat.
Di Jawa Barat yang terjadi.
Pada minggu terakhir tiba-tiba ada gerakan untuk memilih gerakan ganti presiden 2019.
Dan mungkin juga 212 bergabung bersama untuk memilih saya.
Lebih kuat yang mana?
Gerakan ganti presidennya membuat suara nomor tiga lonjakan atau faktor keagamaannya?
Persoalannya dia salah strategi.
Pertama, dia main di injury time.
Waktu tidak cukup.
Sehingga betul asik naik, tapi tidak cukup untuk menang.
Yang terjadi adalah suara terbagi antara Asik dan Demis.
Sehingga kemudian menang Ridwan Kamil walaupun nggak sampai sepertiga suaranya.
Begitu juga di Jawa Tengah.
Naik signifikan, tapi tidak cukup waktunya.
Injury time dia main.
Yang kedua, kesalahan strateginya adalah mestinya kalau dia mau ngeblok, ngeblok ke Demis.
Demis pollingnya selama ini bersaing dengan.
Mungkin butuh 1 atau 2 minggu lagi.
Karena itu salah strategi.
Ada kenaikan signifikan tapi salah strategi.
Yang kedua, hati-hati dengan backlash.
Reaksi balik terhadap permainan politik identitas.
Kalau menurut Anda, Bang Hanta.
Elit elit politik yang ada di pusat ketika memberikan boarding pass.
Atau yang ingin memenangkan calon-calonnya.
Semakin banyak yang menggunakan politik identitas ini untuk berkontribusi pada kemenangan.
Jadi memakai strategi ini, dipakai strateginya untuk memenangkan dengan secara sadar.
Beberapa kalau diperhatikan di pilkada mereka menggunakan.
Tapi saya setuju tidak otomatis itu efektif.
Misalnya di Pilkada Jawa Barat menduplikasi strategi salah satu kelompok misalnya seperti di DKI.
Itu belum tentu sama.
Karena karakteristik perilaku pemilih.
Jadi dalam kompetisi elektoral itu kan ada faktor perilaku pemilih, karakternya berbeda.
Mesin politiknya berbeda.
Nah, kalau soal Jawa Barat tadi, saya ingin menambahkan.
Ada faktor-faktor yang sangat yang menarik ya, yang hampir menang dan hampir kalah ini.
Ini asik Sudrajat Saiku kan hampir menang katanya.
Di sana memang mereka punya mesin politik yang kuat, terutama PKS.
Yang kedua, isu yang dimainkan belakangan meskipun terlambat tadi.
Tapi satu yang mereka tidak punya.
Tidak hanya punya figur, faktor figur itu harus kuat.
Nah, itu memang betul strateginya kalau digabungkan demis yang sejak awal.
Sudah punya modal elektabilitas yang tinggi, mungkin agak sulit juga kompetitif dengan Ridwan Kamil.
Nah, jadi soal politik identitas ini menurut saya.
Biasanya kalau demografinya tajam.
Jadi komposisi demografinya memang membuat situasi politik identitas itu keras.
Tapi kalau
Ada yang sangat mayoritas, misalnya komposisi etnisitas maupun agama yang satu minus mayoritas biasanya nggak begitu.
Kalau di Kalimantan Barat yang hampir 50-50 seperti itu, Anda tidak lihat pergesekannya cukup tinggi?
Sempat, isu itu sempat.
Saya termasuk intens mengikuti yang di Kalimantan Barat.
Di sana meskipun memang yang terpilih Pak Sutarmidji itu dari Melayu, sukunya Melayu, Muslim.
Tetapi dia sebagai wali kota Pontianak juga punya kinerja penghargaan cukup banyak.
Jadi memang ada faktor kompetensi kinerja yang bagus yang bisa diandalkan.
Di sisi yang lain memang beririsan dengan pemilih sosiologis tadi.
Yang terakhir Bang Andi.
Apa yang perlu diperkuat dan apa yang perlu dikhawatirkan dari segi pemilih untuk menghadapi pemilu tahun depan ini?
Saya rasa kita lihat bahwa pemilih sudah cukup cerdas, bisa bereaksi terhadap tekanan-tekanan.
Ada juga yang menarik bahwa pemilih kemudian juga bisa melihat mana ke depan yang lebih.
Baik untuk memimpin daerah tersebut.
Jawa Timur misalnya, ketika politik identitas agak sulit untuk masuk ke situ.
Dua-dua NU, wakilnya yang menjadi penting.
Mereka melihat siapa antara kompetensi dua wakil itu.
Yang ketiga juga faktor kira-kira dukungan siapa yang lebih dipentingkan di situ.
Mataraman dan apa segala macam.
Misalnya ada juga Pak SBY dan AHY turun di situ.
Menang di Pacitan.
Menang besar di daerah.
Siapa yang menguasai Mataraman.
Ternyata karena kelompok Tapal Kuda, Madura segala macam, dua-dua NU.
Maka siapa yang mau menguasai Mataraman?
Yang menjadi penting ketika di situ masuk Pak SBY dan AHY, kelihatan tampaknya Kofifa yang menang.
Dibantu Madura.
Tanpa harus bicara soal politik identitas.
Paling tidak kita punya harapan yang baik lah terhadap pemilih Indonesia di tahun depan untuk semakin lebih rasional.
Semakin lebih berakal sehat.
Semakin otonom semakin cerdas.
Kita akan tunjukkan itu di pemilu tahun depan.
mudah mudahan kita akan berbicara bersama
terima kasih bang andi terima kasih bang hanta
terima kasih sama sama
Perbincangannya, sayang waktunya singkat sekali.
Demikian layar pemilu terpercaya pada malam hari ini.
Saya Budi Adiputro.
Selamat malam, sampai jumpa.